Kembali terjadi di ruas jalan tol Cipali, Subang, Jawa Barat, Minggu siang.
Sebuah minibus yang ditumpangi satu keluarga yang hendak berwisata.
Menabrak travel elf yang terparkir di bahu jalan.
Kecelakaan terjadi diduga akibat sopir minibus mengantuk.
Dan tidak dapat mengontrol laju kendaraan.
Minibus mengalami kerusakan parah di bagian depannya.
Kerusakan ini terjadi setelah terjadinya benturan keras.
Dengan kendaraan Travel Elf di ruas jalan tol Cipali.
Tepatnya di kilometer 83 di wilayah Cipendeuy, Subang, Jawa Barat, Minggu siang.
Kecelakaan terjadi ketika minibus melaju dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Namun di tengah perjalanan, sopir minibus diduga mengantuk.
Dan tidak dapat mengontrol laju kendaraan.
Minibus pun oleng ke kiri jalan dan menabrak travel elf yang berhenti di pinggir jalan.
Tabrakan pun tak terelakkan hingga kendaraan minibus ringsek dan penumpangnya terjepit.
Dalam kecelakaan ini.
Dua orang penumpang tewas di lokasi kejadian dan enam orang lainnya mengalami luka.
Pasca kecelakaan, kedua bangkai kendaraan dievakuasi petugas ke Pol Derek Cilameri, Subang.
Sedangkan korban tewas maupun luka dievakuasi ke Rumah Sakit Tamrin Purwakarta.
Kecelakaan terjadi di Tol Cipali kilometer
83 600 jalur B atau dari jalur arah Palimanan menuju Kopo.
Masuk wilayah Kecamatan Cipeundeuy, Kabupaten Subang.
Kendaraan minibus Nissan Serena dari arah Palimanan menuju Cikopo.
Dari timur menuju barat.
Oleng ke kiri, keluar dari badan jalan.
Masuk ke bahu jalan, menabrak bagian belakang kendaraan mikroelf yang sedang berhenti.